Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah berjalan dengan lancar.
Alhamdulillah lancar juga, nak.
Sampai sekarang belum ada yang bolong.
Semoga nggak ada halangan jadi.
Amin amin. Insya Allah ya Pak ya.
Elsa masuk rumah sakit.
Aduh, masak apa ya?
Buat buka puasa.
Oh ya, dia mau ambil bajunya Elsa mungkin.
Baik, ibu datang kok gak bilang-bilang sih?
Iya, maaf sekali tadi saya memang nggak ngabarin.
Sebenarnya saya ke sini itu mau ketemu sama Elsa, Bu.
Karena dari pagi saya coba teleponin.
Tapi nggak diangkat-angkat.
Elsa ada di rumah kan?
Elsanya kan dibawa ke rumah sakit sama Nino.
Tadi pagi dia pingsan, Bu.
Terus gimana keadaannya?
Ya, kita sih tadinya mau nyusul ke rumah sakit.
Katanya biar Elsa istirahat.
Udah agak lebih baik kok sekarang.
Elsa sekarang di rumah sakit mana ya, Bu?
Rumah Sakit Sejahtera.
Kalau gitu saya mau langsung ke sana aja ya.
Oh ya udah, ya oke.
Terima kasih banyak informasinya, Bu Chandra.
Maaf ya, saya jadi cuma sebentar ya ke sini.
Terima kasih ya.
Makasih loh Bu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, ini aku baru aja habis dari rumah Nino.
Tadi rencananya mama mau ketemu sama Elsa.
Tapi ternyata Elsanya ada di rumah sakit.

tidak ada yang bisa dikira
Kenapa kok sampai ke rumah sakit?
Iya, Bu Chandra tadi bilang.
Kan.
Jadi dia sekarang ada di rumah sakit sejahtera.

Ini aku mau langsung ke sana ya, Pak.

Yaudah mah, sekarang papa berangkat ke rumah sakit deh.
Iya pak, kalau gitu kita ketemu di sana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya.
Supir online udah mulai masuk klaster katanya.
Iya, betul, Pak.
Ini pasti ada yang gak beres.
Aku yakin Elsa pasti menyembunyikan sesuatu.
Sampai dia sakit seperti ini.
Tos dulu sama Om.
Kalau gitu langsung aja gue udah atur semuanya.
Tinggal diambil aja sampel Rena.
Ikut Opa ke dalam yuk.
Kita ke dalam sekarang ya.
Ada papa kan ditemenin papa.
Aku gak suka ke dokter gigi.
Kenapa jadi kayak begini sih sekarang?
Udah sampai di titik ini loh.
Randy pakai cara takut lagi.
Rena, dengerin papa.
Gak apa-apa, kan papa temenin.
Aku nggak usah ke dokter gigi ya, Pa.
Aku gak mau.
Aku.
Ya udah gini.
Papa temenin Rena ke dalam, Papa gendong.
Jadi waktu pas gigi Rena diperiksa.
Papa tetap gendong Rena, jadi Rena gak takut.

Sebentar kok, nggak lama ya.
Tiap Mas Al berdua sama Reina, dia selalu mau bawa Reina ke dokter gigi.
Kenapa aneh banget ya?
Itu kayak tulisan di tempat tadi, Ma.
Tempat tadi apa?
Iya, tempat aku pergi sama papa.
Kalau nggak salah namanya Klinik Heksagon.
Jauh nggak ya dari sini?
Mendingan sekarang aku cari dulu kali ya alamatnya di mana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah berjalan dengan lancar.
Alhamdulillah lancar juga, nak.
Sampai sekarang belum ada yang bolong.
Semoga nggak ada halangan jadi.
Papa bisa full puasanya ya.
Amin amin. Insya Allah ya, Pak, ya.
Elsa masuk rumah sakit.
Jenguk Elsa ya.
Di Rumah Sakit Sejahtera.
Terus gimana kondisi Elsa sekarang?
Kata mama sih sekarang udah nggak apa-apa.
Ini papa lagi baru mau.
Mau lihat Elsa sekarang.
Yaudah, yaudah, nanti aku ke sana ya.
Ya udah, Papa cuma mau ngabarin itu aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kemarin Sabtu itu kan.
Tapi dia nggak bilang sih.
Dia itu pergi sama siapa?
Gue sih curiganya ya.
Ricky itu janjian sama Elsa di sana.
Habis seminar kayak lebih baik aku rumah sakit aja kali ya.
Sekalian aku juga bisa tanyakan.
Semoga aja Elsa ada di rumah.
Tadi di luar itu siapa?
Temen aku mah.
Pemotretan aku, Mas.
Kamu temannya Elsa kan ya?
Apa itu dulu alasan Elsa yang bilang ke mertuanya?
Elsanya ada di rumah nggak?
Saya mau ketemu sama Elsa.
Tadi dibawa sama suaminya ke rumah sakit.
Lihat kunci nggak, Ma?
Dia kan yang di hotel waktu itu.
Ngapain dia ke sini?
Saya mau tanya.
Kamu ada urusan apa ya sama Elsa?
Pengen nanya Elsa aja, Tante.
Maksudnya jadwal Elsa.
Buat minggu depan kosong apa enggak.
Soalnya saya lagi nyari model buat.
Oh gitu ya.
Kalau saya boleh tahu.
Elsa dirawat di rumah sakit mana ya, Tante?
Elsa dirawat di rumah sakit sejahtera.
Ya udah kalau gitu.
Saya ke sana deh, Tante.
Sekalian saya mau jenguk Elsa.
Saya permisi, Tante. Ya, mari, mari. Silakan.